Kita ke informasi lain, polisi berhasil menemukan bagian tubuh milik perempuan korban mutilasi.
Sementara jenazah korban masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Rabu malam, petugas kepolisian wilayah Jambe Tiga Raksa Kabupaten Tangerang.
Menemukan potongan tangan di sebuah tanah kosong di daerah Jambe.
Sementara itu hingga Kamis pagi, jenazah korban mutilasi yang sedang hamil 7 bulan.
Masih berada di ruang pendingin nomor 3 Rumah Sakit Daerah Tangerang.
Dapat kiriman korban mutilasi tersebut dari kepolisian sektor Cikupa.
Insya Allah ya. Evakuasi gempa jam 11 diketahui jenazah tersebut dalam keadaan tidak bertangan dan tidak berkaki.
Korban yang belum diketahui identitasnya tersebut ditemukan terbungkus kantong plastik warna hitam.
Di depan kamar mandi kontrakan milik Haji Malik.
Di Cikupa, Tangerang.
Hingga kini petugas kepolisian Polresta Tangerang Kota masih melakukan pengejaran.
Terhadap terduga pelaku mutilasi.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.